Sementara Ketua Badan Kehormatan Dewan Perwakilan Daerah AM Fatwa menyatakan
Tidak akan membela Ketua DPD Irman Gusman jika benar ia menerima suap.
AM Fatwa juga mengaku akan bertemu dengan pemimpin Komisi Pemberantasan Korupsi.
Guna memperjelas perkara yang kini membelit Ketua DPD asal Sumatera Barat ini.
Mencari waktu untuk sidang pleno Badan Kehormatan.